Saudara, kebakaran menghanguskan satu buah rumah panggung di Jalan Andi Jema Lorong 2, Kota Makassar, Sulawesi Selatan, Sabtu malam.
Material rumah yang terbuat dari kayu membuat api dengan cepat membesar dan menghanguskan seisi rumah.
Kebakaran sempat membuat panik warga karena terjadi di saat warga sedang melaksanakan sholat tarawih.
Unit armada pemadam kebakaran dikerahkan untuk memadamkan api.
Petugas pun melakukan penyemprotan dari segala arah untuk mencegah api semakin membesar.
Akibat kebakaran ini, satu unit rumah panggung hangus terbakar.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, sementara penyebab kebakaran masih diselidiki polisi sektor Rappocini, Kota Makassar.